Ratusan lapak penjual makanan berjajar rapi di Pasar Semawis atau Pasar Malam Semarang setiap akhir pekan.
Salah satu lapak yang selalu penuh pembeli adalah yang menjajakan pancake aneka rasa.
Namanya Omoshiroi Japanese Souffle Pancake.
Pemilik lapak ini menawarkan menu andalan dalam dua pilihan harga.
Yakni Rp25.000 untuk topping biasa dan Rp30.000 untuk ekstra topping.
Tersedia aneka pilihan topping, yakni vanila, keju, tiramisu, stroberi, dan coklat.
Ya unik sih daripada pancake biasa.
Kalau yang pancake biasa itu kan dia nggak fluffy ya.
Kalau yang ini kan dia fluffy.
Usaha kuliner pancake ini dikelola Vela Gunawan.
Vela bisa menjual 150 porsi pancake dalam selama 5 jam.
Bahkan pernah terjual hingga 350 porsi.
Wanita 36 tahun ini belajar membuat pancake secara otodidak selama masa pandemi.
Kesuksesan Vela dengan kedai pancake-nya yang buka sejak Mei lalu ini.
Membuat ia bisa melunasi hutang modal usaha sebelumnya yang merugi.
Seperti usaha ayam geprek dan pizza.
Bersama suaminya, ia melakukan uji coba mencari komposisi resep yang pas dari internet.
Sebelum pandemi ini saya udah macam-macam, Mas.
Saya udah nyoba pizza, saya jual supa-sup, saya jual cakwe, saya jual ayam geprek.
Macam-macam, saya udah nyoba semua.
Dari semula satu karyawan, Vela kini memiliki 8 karyawan.
Sejauh ini, Vela belum berpikir akan mengembangkan usahanya ke kota lain.
63 tahun ini tetap gesit mengelola lapak kue sederhana di Jalan Hasanuddin, Semarang.
Sejak merantau dari Surabaya pada 1989, Daniel setia menjual kue andalannya, Carabika.
Kue yang memiliki rasa manis dan gurih ini dijual seharga Rp6.000 per buah.
Carabikang buatan Daniel menawarkan empat varian rasa, yakni original, pandan, coklat, dan stroberi.
Dalam sehari, penganan tradisional ini bisa laku hingga 600 buah.
Daniel mengaku tantangan terberat bisnisnya adalah serbuan banyaknya varian baru camilan di pasaran.
Satu tekun, kedua rasa kualitas yang dijaga.
Sehingga banyak pelanggan yang sudah tahu dan kenal, ya percaya dengan rasa kita tidak apa.
Istilahnya bisa dirasain, Mas.
Bagi para pelanggan, kue carabikang buatan Daniel.
Dianggap tidak ada duanya di Semarang.
Mereka percaya kualitas rasanya karena Daniel mempertahankan resep asli carabikang buatannya.
Orang Semarang mengatakan tidak enak.
Jadi rasa manisnya itu cukup.
Rasa manisnya cukup, kemudian kekenyalannya juga cukup.
Jadi semuanya itu serba pas.
Selain di Jalan Hasanuddin, kue Carabikang Surabaya ini juga bisa ditemui saat Car Free Day di kawasan Simpang 5, Semarang.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.